Karena kamu udah bantuin tante jagain rumah tante.
Dan juga Haris.
Selama tante di Amerika.
Ya udah, aku segera ke rumah tante ya.
Mas Arman, aku turun di sini aja.
Enggak, soalnya nanti aku mau makan malam sama.
Pak, kita depan belok kanan ya ke arah bandara.
Kamu ngapain sih?
Aku mau pulang. Kamu jangan macem-macem.
Pak, lurus, Pak.
Iya, enggak Pak, kita tetap ke bandara.
Pokoknya kita mulai dari awal ya.
Kita bakal tinggalin semuanya.
Aku benar-benar gak mau berpisah sama kamu, Ri.
Dan aku ingin memulai hidup baru bersama kamu.
Dan ini kesempatan kita satu-satunya.
Riz, aku udah mutusin untuk nikah sama Andi.
Ini yang terbaik.
Pak, lurus, Pak.
Iya. Enggak.
Aku gak mau berdebat.
Oke, aku akan nikah sama Adi.
Aku gak punya pilihan lain.
Ri, kamu dengerin aku.
Apa kamu gak mau memperjuangkan kebahagiaan kita, Ri?
Ini jalan satu-satunya, Ri.
Kalian ini mau ke mana sih?
Kalian berantem jadi saya bingung nih.
Lurus, Pak, ke Jalan Gaharu.
Enggak, Pak, kita ke arah bandara.
Ini maunya ke mana sih?
Saya pusing kalau begini.
Bandara. Lurus, Pak. Gaharu.
Kalian sekarang turun semua.
Gak usah bayar, gak apa-apa.
Cepet kalian turun.
Daripada saya.

Gara-gara kamu nih kita diturunin di sini.
Lagian kenapa sih semuanya jadi kayak gini?
Kenapa kamu ngorbanin perasaan kamu dengan kamu?
Kamu milih untuk menikah sama Andi.
Padahal aku tahu, Ri, kamu tuh gak mencintai Andi.
Kamu cuma cinta sama aku.
Ini satu-satunya cara untuk membalas kesalahan kita sama Andi.
Gak ada cara lain, Riz.
Ri, ini bukan jalan satu-satunya.
Harusnya kamu mikir dong, aku juga punya perasaan, Ri.
Apa menurut kamu aku nggak boleh bahagia?
aku mau berhenti
Kamu cinta sama aku.
Turutin kemauan aku.
Gak ada pilihan lain, ini yang terbaik buat kita.
Aku gak bisa ngeliat Andi meninggal.
Biar aku yang mengalah ya.
Biar aku yang berkorban aja ya.
Ini semua nggak akan terjadi kalau aku nggak masuk ke dalam.
Sekarang biarin aku nganterin kamu pulang.
Dan aku minta sama kamu, kamu jangan tinggal di kosan lagi.
Kamu tinggal di rumah aja.
Karena dengan kamu tinggal di rumah pasti ada yang jagain.
Karena aku gak mau kenapa-napa dengan anak aku.
Masa depan anak-anakku hancur gara-gara Riri.
Dan sekarang Haris malah sedang bersama Riri.
Bagaimana kalau ternyata.
Diam-diam mereka masih menjalin hubungan.
Aku harus membuat Haris jauh dari Riri.
Aduh, jadi ngerepotin nih Mas nganterin pulang segala.
Aku angkat telepon dulu ya, Mas.
Tante udah di Jakarta nih.
Aku baik-baik aja kok.
Di sana baik-baik aja kan?
Nanti kalau ketemu, Tante ceritain ya sama kamu.
Kalau nanti malam gimana?
Kamu ada waktu nggak?
Tante pengen undang kamu makan malam di rumah.
Tapi tante.
Tante kangen sama kamu.
Kan kita udah lama gak ketemu.
Selain itu, Tante juga mau ngucapin terima kasih.
Karena kamu udah bantuin tante jagain rumah tante.
Dan juga Haris.
Selama tante di Amerika.
Ya udah aku segera ke rumah tante ya.
Mas Arman, aku turun di sini aja.
Enggak, soalnya nanti aku mau makan malam sama mamanya pacarku.
Aku nggak boleh cemburu.
Dari awal kami sepakat untuk berteman.
Gimana?
Sebaiknya aku menjaga perasaannya Mas Arman.
Walaupun sekarang kami cuma temen.
Tapi Mas Arman pernah suka sama aku.
Aku gak tega Mas Arman nganterin aku ke rumah Haris.
Lagian nanti ketahuan juga kalau sebenarnya Haris itu.
Belum jadi pacarku.
Kamu keberatan ya aku anterin?
Makasih ya, Mas Arman.
Walaupun kita udah sepakat buat berteman.
Hati gue tetep aja cemburu.
Sakit denger lu mau ketemu keluarga pacar.
Dah.
Pertama, kalau kamu menikah dengan Riri,
Riri harus lulus dahulu kedokterannya.
Kedua, kamu harus sembuh dari penyakit kamu.
Gue udah janji sama papanya Riri.
Baru akan menikahi Riri setelah dia jadi dokter.

Sehat.
Tanti mana sih?
Kok belum sampai juga?
Ma?
Andi sepertinya bersemangat sekali untuk menikahi Riri.
Padahal perempuan itu sudah mengkhianati dia.
Ya Tuhan, kenapa anakku harus jatuh cinta sama perempuan seperti Riri?
Aku mau tunda pernikahan aku sama Riri.
Aku mau tunda pernikahan aku sama Riri.
Mau tunda pernikahan kamu sama Riri.